sinyal bergabungnya p tiga ke koalisi pengusung ganjar mahfud
akan dibahas di internal koalisi pengusung ganjar mahfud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

Hingga putra Jokowi yang juga Ketua Umum PSI, Kaesang Pangarep.
Sempat satu meja dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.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
P3 siap ikut membangun Indonesia pasca Pilpres.
Ngomongin minal aidin wal faizin, lebaran ya, maaf-maafan.
Siap bergabung, Pak, ya? Ya. Sama pemerintahan berikutnya kalau diajak.
Bapak hadir di luar partai koalisi, satu-satunya ketum parpol yang hadir.
Enggak, kan saya dulu juga sebelum menjadi PLT Ketua Umum, saya kan koordinator.
KIB ya. Kemudian KIB itu kan sampai sekarang nggak dibubarkan secara resmi, untuk membubarkan KIB itu kan tidak ada.
Ya, kami masih komunikasi baik dengan Pak Zul, ya, dengan Pak Airlangga Hartarto, Ketua Umum Golkar dan PAN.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
Saya kira baik, apalagi dalam konteks keagamaan menurut saya sih itu menjadi tradisi Indonesia lah ya.
Terus kemudian mereka antar pimpinan partai, saya kira boleh-boleh saja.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
P3 hanya meraup 5.870.000 lebih atau 3,5